Bank Indonesia merilis cadangan devisa periode Mei 2019 tergerus sebanyak 4 miliar dolar Amerika dibandingkan bulan April 2019.
Cadangan devisa pemerintah pada Mei 2019 berada di posisi 120,3 miliar dolar Amerika atau turun 4 miliar dolar Amerika dibandingkan April 2019.
BI menyatakan penurunan dipengaruhi oleh kebutuhan pembayaran utang luar negeri dan berkurangnya penempatan falas di perbankan Bank Indonesia.
Sebagai antisipasi kebutuhan likuiditas falas dalam pembayaran dividen perusahaan.
BI menilai posisi Cadef tersebut masih mendukung ketahanan sektor eksternal dan stabilitas makroekonomi.